Dan kayaknya lebih banyak membakar kalori. Memang ternyata benar. Oke. Oh, berarti Coach Tati kayaknya lebih suka hal-hal yang memacu adrenalin gitu ya. Mendekati bad boy itu udah biasa ya. Nah, tapi saya penasaran juga nih, Coach. Iya. Benefit dari dancing trampolin ini apa?
Oh, banyak. Kalau benefit dari secara fisik itu kan bisa memperkuat jantung, memperluas kapasitas paru-paru.
Terus bisa memperkuat tulang rangka, jadi dari kaki, perut, ya. Bisa menghilangkan stres, tentunya bisa membakar lemak.
Kayak gitu, membakar kalori lebih banyak. Jadi sebenarnya banyak, tapi kalau secara mental ini bisa membuat kita happy, jadi menghilangkan stres.
Karena soalnya kan didukung sama musik-musik yang kekinian ya.
Tadi juga kayaknya musiknya sudah tidak asing lagi terdengar.
Kira itu ada ini festival Zumba atau apa ya? Masuk studio ternyata. Karena.
Slogan Trampoline Dance Fitness Indonesia itu dugem sehat atau healthy clubbing.
Dugem sehat, oke.
Aci langsung lihat-lihatan, kita tahu jangan dibahas.
Sinyal-sinyal yang terpancar tanpa kata-kata.
Tanpa kata-kata, dugem sehat baik.
Manfaatnya banyak banget buat nggak cuma
Buat kesehatan tapi untuk happy juga gitu ya, membangun apa ya?
Jadi mengeluarkan saat kita olahraga tuh kita mengeluarkan hormon endorfin dan dopamin.
Jadi yang itu yang membuat kita relax, happy, bahagia, bersemangat gitu.
Nah, tapi yang bisa ikutan ini siapa aja?
Oh, dari anak-anak sampai lanjut usia bisa.
Anak-anak justru bisa percepat pertumbuhan mereka ya, bisa tinggi gitu.
Anak yang sudah dewasa.
Tapi harus ada misalnya kayak kan ini kan safety-nya juga tadi aku sempat coba juga, Ci.
Itu hampir doyong ke depannya, perlu pakai helm atau apa nggak sih untuk keamanannya?
Kalau yang pemula pasti kita dikasih tahu teknik awalnya.
Jadi walaupun ini ada pegangannya, tapi kita harus tariknya.
Jadi tidak mendorong, menekan terlalu keras gitu.
Pegang, tekan, pegangan sama Tuhan latihan ini beneran deh.
Jangan megang omongan manusia itu nggak bisa dipegang ya. Ya.
Ada nggak latihan untuk membentuk keseimbangan gitu sebelum main atau dance?
Ini cuma latihan kelenturan atau stretching aja yang benar ya, dengan teknik yang benar.
Stretching, terus mungkin harus exercise ya karena butuh Stamina untuk bisa terus loncat-loncat. Banyak latihan. Kan.
Nggak langsung mereka langsung ekspor, jadi ada dari dasar dulu.
Berarti nanti ada level-levelnya gitu ya?
Dari level pemula nanti bisa naik ke kelas reguler, nanti bisa kelas advance.
Nanti gerakannya ada yang lebih ini lagi soalnya.
Berarti Aci coba dulu abis ini nih kayaknya ini.
Cuman kayak aku coba 2 menit tadi bener-bener kayak gobios gitu.
Nah, kayaknya kita lebih baik langsung coba nggak sih?
Tapi Sisko dan Coach Tati usai jeda di Sapa Indonesia akhir pekan.
Kill. This is just a thrill. Better step back, back, back. Why you in my grill? No.
Apa tadi gerakan yang kita coba?
Atau ada gerakan yang lebih basic lagi dari itu?
Kalau twist sebenarnya berarti pinggangnya aja.
Ini kan kalau dilihat gerakannya benar-benar butuh.
Nah, itu kuncinya buat kita dapetin power.
Untuk misalnya melakukan twist.
Melakukan split di udara itu apa?
Harus melenturkan badan dulu.
Dilakukan di Tasikmalaya sebenarnya.
Karena Trampoline Dance Fitness Indonesia di
Mungkin kita akan melakukan.
Berarti kalau di Tasikmalaya sudah ada.
Kalau aku dari bulan Desember. Bayi.
Waktu latihan atau waktu udah mulai dance-nya tuh.
Kaki urat-uratnya tuh tegang semua jadinya, Kak.
Misal pound feet itu memang kekuatan kuda-kuda ya.
Butuh loncatan sama tulang keringnya itu kerasa banget ya.
Karena aku nyari olahraganya tuh yang happy. Oh.
Bikin happy tapi bikin turun berat badan gak tuh?
Sekiranya aku baru gabung Desember ya.
Aku turun sampai 6 kilo.
Ini bisa jadi alternatif untuk sahabat Kompas TV yang cari.
Gimana nih cara biar kita bisa menurunkan berat badan tapi tetap happy gitu? Ya.
Nah, tapi ya kan kalau kita lihat ini.
Dance trampolin sebetulnya kan dance yang benar-benar energik ya.
Tapi juga sebenarnya mirip sama Zumba.
Tapi apa sih yang ngebedain?
Tapi apa mungkin yang bikin beda?
Yang rasanya tuh kalau misalkan dance trampolin ini lebih happy gitu.
Oke, kalau bedanya dari Zumba.
Lebih ke koreonya itu nari ya Kak ya.
Oke, ini kalau soal-soal konsentrasi ini aku baru lihat nih.
Kalau diperhatiin ini trampolin kok beda warna.
Perbedaan warna itu kayak dari berat badan ya.
Kalau yang orange ini ada lagi yang warna merah.
Di bawah itu yang lebih kecil-kecil kalau pakai yang hijau ini di atas sampai 8, di atas 80 kilo.
Gitu. Jadi pakai ini. Memang bedanya nanti pernya ya. Berarti Kalau ini kan pernya lebih kuat kalau untuk yang
Lebih dari 80 kilo. Oh, oke. Lebih aman. Kalau itu nanti pernya masuk ke dalam. Bisa bonceng tiga nggak tuh? Iya. Jangan dong. Berarti.
Ini setiap warna, setiap alat beda peruntukannya untuk khususnya untuk berat badan. Untuk berat badan. Nah, tapi ini kalau latihannya
Tuh tiap kapan dan di mana mungkin ada yang mau ikut juga nih. Aci udah tertarik sebenarnya Coach saat itu kalau kelihatannya tuh Coach. Iya, setiap kapan terus di mana juga.
Oke, yang ingin bergabung kalau di Jakarta Timur bisa gabung ke Rio Gym, Ciracas, Jakarta Timur. Itu.
Dia ada di hari seminggu dua kali. Seminggu dua kali hari apa aja? Hari Selasa sore dengan Minggu.
Pagi. Hari Selasa sore dan Minggu pagi. Iya. Biayanya berapa? Ya? Biayanya berapa? 50.000.
Sampai 60 ribu. 50 sampai 60 ribu satu kali visit. Satu kali.
Visit. Ada yang harus dibawa atau harus bawa trampolin dari rumah? Trampolin sini cukup gede kalau bawa motor ya. Ada lagi tempatnya, ada dua tempat lagi. Satu lagi ada di
K Fitness Mall Cijantung. Itu hari Rabu sore dengan Sabtu jam 11 pagi. Oke, lihat jadwal siaran dan juga jadwal Sesuai ya. Sesuaikan lah ya.
Ada lagi satu saya buka lagi di FF Studio Halim. Oke, di mana-mana berarti ya. Daerah Jakarta Timur.
semua kebanyakan nanti semoga bisa ada di daerah sini ya jakarta pusat di jakarta selatan lebih banyak lagi nah tapi yang bisa di jakarta timur juga bisa di jakarta selatan lebih banyak lagi nah tapi yang bisa di jakarta timur juga bisa di jakarta selatan lebih banyak lagi nah tapi yang
Yang harus dimiliki sama teman-teman yang mau mulai dance trampolin apa? Alat-alat trampolinnya atau Trampolinnya juga langsung punya sendiri atau gimana tuh?
Kaos kaki atau sepatu? Oh enggak sih, enggak ada. Kalau alat kan sudah disediakan di studio ya, di sanggar. Puji Tuhan, murah. Mungkin
Atau mungkin kalau mau latihan sendiri bisa pesen dulu trampolinnya. Berapaan sih kalau
Boleh tahu? Beda-beda ya, ada yang lokal, ada yang impor. Oh, bisa go internasional juga.
Range-nya ada sekitar 900 ribu sampai ada yang 2,5.
Juta. Oke, jangan mulai itu, jangan pakai pay later ya.
Buat member tuh cuma baju yang nyaman aja, terus sepatunya jangan terlalu berat.
Gitu kan gitu. Oke, jangan pakai sepatu boots ya.
Apalagi heels. Ah, jangan ya. Pokoknya biasa handuk, air minum itu.
Biasa ya. Oh, oke, basic-basic lah ya, berarti nggak ada yang Basic,
Kaos kaki yang khusus gitu. Berarti ini masih.
Kayak basic olahraga aja gitu ya. Basic olahraga biasa. Ntar besok stangnya diganti stang motor. Jangan, jangan. Asal siapkan diri ya, siapkan mental. Nah, tapi ini kalau trampolin.
Yang di sini kisaran harganya di range berapa? Kalau ini di range sekitar ini 1,2 dengan 1,8.
Oke, di range 1 juta lah ya, sekitar 1 juta nih buat sahabat Kompas TV yang juga mungkin pengen ikut dance.
Trampolin tapi pengen latihan di rumah juga, udah ada referensi nih. Ya. Pastikan juga ruangannya cukup.
Ya. Iya. Tapi ini bedanya kan ada di ini ya, untuk peruntukan berat badannya aja berarti ya. Beban ya? Yang kuning untuk
Yang 80 kilo sampai dengan 80 kg, kalau yang ini sampai 7. Yang ini bisa sampai di atas 80 kilo bisa. Oh, ini di
Atas 80. Kalau ini di bawah itu ya? Ah, iya. Oh, oke. Oke, dan biar gak cedera selain pemanasan apa aja nih yang
Harus disiapin nih? Sebenarnya sama kayak biasa aja sih, kelenturan melatih pemanasannya harus cukup gitu aja. Nah,
Nih, kan ada yang terakhir kan 80, kalau misalnya tiba-tiba nih aku tiba-tiba beratnya jadi 100 kilo.
Gitu. Bisa nggak sih ikut beginian apa harus? Bisa, tapi alatnya yang berat, yang lebih kokoh. Oh, semakin
Berat agak semakin mahal berarti gitu. Iya, betul. Oh, oke. Sesuai kebutuhan. Sesuai kebutuhan. Ya kan? Kebutuhan, alatnya juga beda.
Gitu. Jadi kalau mau nurunin, turunin berat badan dulu biar lebih murah. Lebih murah. Terus sambil dance
Trampolin sambil menurunkan berat badan, itu tujuannya, Sisko. Oke, kalau gitu Aci udah kayak
Makin penasaran kok sama teman-teman. Tapi sebelumnya Sisko, mungkin
Ada sosial medianya nggak biar sahabat Kompas TV ini bisa ngepoin di Instagram mungkin? Oh, di
Instagram ada FF Studio Halim, ada Instagramnya. Terus Rio Gym juga ada. Oke. Atau di TikTok juga.
Yang sih biasanya member semua TikTok udah rame tuh. Oh, dari TikTok kelihatannya. Biasa udah rame di TikTok gitu. Bisa langsung dikepoin aja di
Follow dan untuk nanti tahu jadwal-jadwalnya, kapan bisa ikutan latihan, terus juga gimana.
Caranya daftar untuk ikutan kelas di Dance Trampoline Indonesia ini. Nah Sisko, udah nggak sabar.